Militer Israel merilis rekaman saat melakukan penyerangan di kamp pengungsi yang berada di kota Nur Shams, tepi barat Palestina.
Dari rekaman video yang dirilis oleh militer Israel tersebut, terlihat sejumlah tentara Israel yang menembaki sebuah rumah.
Yang diduga terdapat sejumlah pasukan Hamas di kamp pengungsian di kota Nur Shams, tepi barat Palestina.
Akibat serangan itu, berdasarkan informasi yang didapat dari Bulan Sabit Merah Palestina,
Sebanyak 14 orang tewas, yang tiga di antaranya adalah anggota Jihad Islam dan seorang anak berusia 15 tahun.
Selain itu, militer Israel juga menangkap 8 orang yang berada di kamp pengungsian tersebut.
Selain menewaskan warga serta anggota Jihad Islam, 9 tentara dan perwira Israel juga terluka.